Jelang ibadah haji 2018, puluhan calon jamaah haji asal Surabaya ikuti tes kesehatan dan kebugaran di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Calon jamaah haji ini diberikan latihan fisik berupa olahraga senam rutin dan lari 800 meter untuk mengetahui kadar oksigen darah para jamaah sebelum berangkat berhaji.
Mengingat banyaknya calon jamaah haji yang berusia lanjut dan beresiko tinggi.
Kondisi fisik yang sehat harus dimiliki jemaah calon haji agar bisa lancar menjalankan prosesi ibadah haji hingga selesai kembali pulang ke tanah air.
Seperti yang dilakukan puluhan jemaah calon haji di Surabaya ini.
Sebelum berangkat, mereka melakukan tes kesehatan fisik dengan berolahraga senam kebugaran dan lari 800 meter.
Tes ini juga untuk mengetahui jumlah kandungan oksigen dalam darah jemaah.
Mereka berharap dengan rutin berolahraga dalam pelaksanaan ibadah haji nanti.
Bisa lancar dan kuat.
Senam apa itu pembugaran, terus senam kesehatan, terus supaya kita ya lari. Lari.
Tadi saya lari-lari, lari kecil.
Tes kesehatan sebelum berangkat ibadah haji penting dilakukan untuk mengetahui kondisi terakhir jemaah.
Banyaknya jemaah calon haji yang lansia dan masuk kategori risti akan mendapat perhatian lebih dari petugas kesehatan.
Mereka yang risti harus kontrol rutin, yang darah tinggi, yang diabetes harus kontrol rutin.
Kemudian harus ada tes kebugaran.
Tes kebugaran itu dites.
Kira-kira VO2 mereka berapa?
Itu biasanya diberikan 1.600 meter bisa ditempuh berapa menit.
Untuk tahun ini, jemaah calon haji tak lagi dibekali buku kesehatan.
Mereka hanya membawa sebuah kartu kesehatan yang dilengkapi dengan barcode.
Dari barcode ini nantinya tersimpan data kesehatan para jemaah calon haji.